Dua tersangka penganiayaan AP, seorang bocah 6 tahun yang merupakan paman dan kakek korban.
Menjalani pemeriksaan secara intensif di ruang unit perlindungan perempuan dan anak.
Satreskrim Polres Goa, Sulawesi Selatan pada Senin siang.
BS, kakek korban, mengaku tidak mengetahui jika anaknya, yakni ibu korban, menganut ilmu hitam.
Paman korban berinisial SA juga berdalih tidak sadarkan diri saat menggelar ritual yang diduga terkait pesugihan.
Dalam ritual itu keduanya membantu orang tua korban melukai mata kanan AP.
AP kini menjalani perawatan medis akibat luka berat di bagian mata.
saat ini kedua duanya berada di rumah
Kedua orang tua AP masih menjalani observasi di Rumah Sakit Jiwa dari Makassar.
Dari hasil pemeriksaan orang tua korban sekaligus tersangka melakukan pesugihan.
Jadi ilmu hitam itu diduga mempengaruhi pikiran dari kedua orang tua korban.
Sehingga bisa melakukan kekerasan terhadap anaknya sendiri.
Selain penganiayaan berat, ritual sesat satu keluarga.
Ini diduga telah memakan korban jiwa.
Sebelumnya DS kakak AP ditemukan tewas.
Korban diduga meninggal dunia karena dipaksa meminum air garam sebanyak 2 liter oleh orang tuanya.
Polisi masih mendalami kasus ini.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.